Kamu ngapain lari-lari? Gua kira catur gue hilang, Kang. Tenang aja, Mot. Sebentar lagi juga.
Tidurnya lama dong.
Asik, bisa jalan-jalan.
Laras ambil SP.
SP. SP itu apa?
Emangnya Kak Cimot tahu?
Semester pendek itu apa?
Mbak Laras mau ke mana?
Mau ke kampus, tapi mau ke rumah temen dulu.
Bukan juga mau kuliah.
Cimot cuma nganterin sampai depan angkot doang.
Ya udah, saya duluan ya.
Lu kelamaan sih, Tis, mikirnya.
Gue jadi ngantuk nih.
Kok warung gua dibikin tempat main catur?
Kan bukannya masih lama, Pak Haji.
Catur siapa nih?
Ini catur ambil sama gua.
Laras lebih suka di belakang.
Ini nanasnya udah, Mak.
Tat, lo bikin selai nanas, Ki.
Gimana caranya, Mak?
Masaknya pakai gula, Pok.
Terus aduk sampai mendidih.
Sampai nanasnya mencair.
Betul kan, Mak?
Udah kalau gitu Mbak Yanti aja yang masak.
Aman, kalau ngaji biasanya laki paling duluan dah selesai.
Gini-gini, gua kalau soal ngaji mah lancar.
Lu berdua tahu kagak gua ngapain?
Nyolong rambutan, Be?
Lah, kan Babe pernah cerita.
Kalau dulu sering main di kali.
Terus kalau lapar, nyolong rambutan.
Tapi gue tobat sejak gue ngaji.
Minta sama emak.
Itu sih tobat bukan lantaran ngaji, be.
Tobat karena tahu anak yang punya pohon itu si emak.
Kagak didengerin malah lo ledekin.
Kita juga capek, Be, dengerinnya.
Iya, depan tuh.
Tadi dikasih helm malah dipakai disikut.
Dan suruh pakai di kepala, kagak dibalikin.
Dad, ceritanya kita lanjutin ntar aja ya pas kita mangkal.
Man, gua ke dalam dulu ya.
Ya, gue juga pulang ya.
jangan habis hapis pakai brah

Aus ya, Kang?
Lagian, kamu ngapain lari-lari?
Tenang aja, Mot. Sebentar lagi juga buka.
Eh, katanya situ tadi ke sini ya?
Iya, tapi lu nya masih tidur.
Ceritanya ntar aja, Ndro.
Di pangkalan, ya.
Jadi siapa yang menang,
Gak tahu, Mot.
Main caturnya belum selesai.
Haji Sodik udah datang.
Gimana main caturnya?
Bau mulutnya orang yang sedang berpuasa.
Itu sama dengan bau surga.
Eh, kalau bau dari lo sorga dunia, bukan sorga beneran.
hah pur ah
Eh, Neng Alia.
Kalau jualan, tapi kok nggak ada.
Gerobaknya?
Emangnya kalau abang jualan siang, Neng Alia mau beli?
Laki lu kagak beli sarden emak?
Gak tahu, Mak.
Kok kagak ada?
Emak tulis nggak di daftarnya?
Ya habis total harganya kelebihan.
Jadi sardennya abang kagak beli.
Lagian kagak bisa buat bikin kue juga.
udah beli lagi
Ojak beli lagi.
Awalnya si Tati, terus emak.
Mak marah, sardennya kagak jadi gue beli.
Oh, seperti itu.